Kalau Andin ada di posisi kamu.
Papa akan melakukan.
Sebentar biar saya lihat ya.
Gak ada siapa-siapa.
Apa cuma orang yang kebetulan lewat aja tadi?
Kayaknya bukan orang yang lewat tadi.
Tapi memang ada yang menguping pembicaraan di dalam.
Kerudung ini pasti punya Elsa.
Dia pasti ke sini mencari Sumarno.
Bagaimana kelanjutan kasus ini setelah Sumarno tadi bersaksi, Pak?
Dari keterangan Pak Sumarno tadi, memang sudah jelas.
Kami akan melakukan penyelidikan lebih lanjut.
Dan dari keterangan Pak Sumarno yang mengatakan.
Dia dikejar-kejar oleh Bu Elsa sampai dia celaka.
Itu pun juga masih belum ada bukti, Pak.
Kalau memang Bu Elsa itu sengaja ingin mencelakai Pak Sumarno.
Karena Pak Sumarno bilang dia itu jatuhnya terperosok.
Jadi masih butuh penyelidikan lebih lanjut.
Jadi belum ada bukti yang kuat untuk bisa menahan Elsa di sel.
Ya Pak, tapi dengan bukti-bukti ini.
Besok kami akan memanggil Bu Elsa untuk memberikan keterangan.
Dan besar kemungkinan Bu Elsa akan kami jadikan tahanan kota.
Sambil penyelidikan ini berjalan.
Kejadian malam itu sepertinya nggak ada saksi sama sekali.
Mungkin saya harus coba cari tahu apa di sekitar lokasi ada CCTV yang mungkin merekam kejadian itu.
Nah, sekarang Rena tidur siang dulu ya, sayang.
Oke, Ma.
Rambutnya dicopot dulu ya sama Ncus.
Biar gak pusing.
Mama masih gak enak badan ya?
Iya sayang, mama masih gak enak badan.
Karena orang hamil itu kan di perutnya bawa bayi.
Jadi selama 9 bulan.
Di badan mama tuh menanggung dua orang.
Mama sama bayi tersebut.
Kalau Rena nanti apa mamanya balon biru ya?
Jadi ya cepet capek.
Jadi mama sekarang istirahat, enak badan ya.
Jadi waktu mamaku dulu hamil.
Sama juga ya, pasti berat juga.
Kan aku ada di dalam perut mama.
Andin hamil kamu lebih berat, Rena.
Karena Andin harus hamil kamu di penjara.
Dan mama kamu adalah Andin, sayang.
Mama yang kamu temui tiap hari.
Bobo ya. Ini.
dia juga hamil
nah buk ya ini ini bantulnya
Tuh, tuh, tuh.
Lama. Dan itu juga nggak bisa dalam.
Sini dulu, nanti kalau udah kelar saya kabarin, Pak. Harus tinggal? Ya harus tinggal, Pak. Gimana? Ya udahlah, tinggal aja daripada nggak bener sama sekali.
Yaudah, tolong dibenerin sampai hidup ya.
Iya Pak, nanti saya kabarin kalau udah beres Pak ya.
Saya tinggal dulu ya.
Yaudah, nitip ya Pak ya.
Udah lega, Pak, sekarang?
Papa pasti seneng kan aku udah dilaporin ke polisi.
Kenapa kamu ngomong begitu?
Kok bisa ngomong begitu?
Karena emang itu tujuan papa kan?
Papa pasti seneng kan aku masuk penjara, Papa pasti udah gak sabar kan?
Makanya papa ngajak aku ketemu di sini.
sister merging ala dia
udah selesai ora
kalau anda kita seasan sama bersama
Ada di posisi kamu.
Papa akan melakukan hal yang sama.
Bapak akan melakukan hal yang sama.
Betapa cintanya papa sama kamu.
Seperti apa sama kamu?
Papa akan melakukan hal yang sama.
Bapak akan melakukan hal yang sama.
Lama. Apa kamu lupa betapa bangganya
Cintanya papa sama kamu. Kamu lupa.
Pak.
oleh sebab itu

Sampai jumpa.